Hari ini merupakan hari ketiga penyelenggaraan dari Alobank Festival di Istora Senayan, Jakarta.
Lalu bagaimana kemeriahan dan keseruan di ajang Festival Musik Internasional pertama pada tahun ini?
Ada produser lapangan kami, Bella Mulahela, berada di arena Alobank Festival.
Selamat siang, Bella.
Nampaknya nampak antusias warga pengunjung di belakang Anda sangat ramai sekali.
Sudah jam 12, apa saja keseruan yang terjadi di sana?
Tentunya festival ini juga menjadi rekomendasi, referensi bagi pemirsa yang ingin menghabiskan waktu libur akhir pekan ini.
Ya, betul sekali Heranov, pantauan hari ketiga Alobank Festival 2022 yang telah diselenggarakan sejak tanggal 20 kemarin.
Ini memang antusias pengunjung yang datang ini masih cukup tinggi.
Kalau 2 hari kemarin pengunjung yang datang ataupun K-popers Indonesia ini rela antri sejak pagi hari.
Karena ingin menonton perform dari NCT.
Kalau pagi hari ini berbeda.
Mayoritas dari mereka yang datang sejak pagi adalah di mana mereka adalah pencari pekerja.
Ataupun yang ingin bergabung dengan City Corp.
Karena memang akan dibuka rekrutmen sebanyak 50 perusahaan dari CT Corp sendiri.
Yang membuka peluang sebesar-besarnya bagi karyawan ataupun bagi masyarakat yang ingin bergabung dengan CT Corp.
Nah, posisi di belakang saya ini adalah di mana food and beverage yang tersedia di Alobank Festival 2022.
Anda bisa melihat bahwa banyaknya food and beverage yang ditawar.
Tidak hanya makanan dari asli Indonesia, tapi juga banyak dari mancanegara.
Tadi saya sempat melihat ada ala-ala western, ada yang Jepang-Jepangan, ada juga yang Korea.
Nah, ini lebih dari 30 food and beverage yang tersedia di sini.
Dan pastinya enak-enak nih Heranov.
Nah, jadi untuk Anda yang ingin hari Minggunya lebih berwarna jalan-jalan bisa untuk jajan-jajan keliling-keliling di Alobank Festival 2022.
Nah, yang paling ditunggu-tunggu nih Heranov.
Ada juga nanti penampilan.
Ataupun konser musik yang paling meriah di closing ini.
Jadi nanti kalau misalnya dari 2 hari kemarin agenda ataupun perform baru mulai sekitar pukul 3 di outdoor stage.
Di mana nanti hari ini akan mulai nanti sekitar pukul 1 siang.
Untuk di outdoor stage sendiri akan mulai pukul 1 siang.
Nanti ada penampilan dari Juicy Lucy.
Selanjutnya akan dilanjutkan adanya penampilan dari Sal Priadi sekitar pukul 3 sore.
Habis itu ada break sholat maghrib dan akan dilanjutkan sekitar pukul 7.30 sore.
Setengah delapan malam ini ada penampilan dari Hi-Fi.
Dan yang paling menarik nanti closingnya nih Heranov.
Saya juga pengen banget nonton seru-seruan.
Ada penampilan dari Diskoria.
Warga-warga Jakarta nih, anak-anak Jakarta pasti senang banget nih untuk nonton Diskoria nanti sekitar pukul 9.30 malam.
Nah, untuk yang di special show ataupun di indoor stage maksud saya juga ada penampilan yang gak kalah menarik.
Kalau misalnya kemarin kita bisa melihat NCT dan juga Red Velvet.
Kali ini panggungnya dipakai sama
Musisi Indonesia semuanya.
Yang pertama nanti juga sekitar pukul 2 siang ada penampilan dari Feast.
Selanjutnya dari Moka.
Dan yang terakhir nih, anak-anak kelahiran tahun 2000 pasti juga tahu dong penampilan dari Rans seru banget.
Nah, Anda bisa datang langsung ke Alobank Festival 2022 di Istora Senayan.
Hanya dengan membayar Rp1.000 dan mendownload ataupun registrasi di Alobank Indonesia.
Baik, tunggu apa lagi ya, tinggal download aplikasi Alobank di handphone Anda, tinggal.
Datang Rp1.000 cukup murah tentunya datang ke sana.
Terima kasih atas laporan Anda.
Bella Mulahela langsung dari Jakarta.